Mereka ingin menyampaikan orang ingin ketemu orang yang dicintai. Tips dan trik.
Ketua-ketua PAN dari seluruh Indonesia.
Mulai dari Papua sampai Aceh.
Ini kan pengagum Pak Jokowi.
Sangat mencintai Pak Jokowi.
Sekarang mumpung di Jakarta.
Ini pecinta-pencintain Bapak semuanya ingin salaman.
Ini pecinta-pecinta pengagum Pak Jokowi semua.
Bung Karno turun, kayaknya kok masalah.
Pak Harto masalah, ya kan?
Tarung Pak Prabowo, Pak Prabowo diajak, saya diajak.
Sekarang Pak Prabowo coba lihat.
Jadi insya Allah lah Indonesia maju ini.
Ada mentor Pak Jokowi, Pak Prabowo itu luar biasa.
Jadi teman-teman ini apa?
Sangat kagum dan mencintai Pak Jokowi.
Ada nih, dan Rakornas kan juga buat sekalian bimtek. Apa juga mau minta pengarahan dari Pak Jokowi sekalian?
Pengen foto, pengen salam.
Luar biasa perjuangannya untuk Indonesia. Pak, nanti izin. Saya Priska Clarissa. Saksikan.